Halo, dengan Kang Bahar?
Saya ajudan Wali Kota Bandung.
Besok pagi Pak Wali Kota mengundang Kang Bahar di Balai Kota.
Ngundang Akang ke balai kota.
pak wali kota
Tapi nyuruh ngawasin Kinanti.
Papi mau tahu Kinanti ke mana aja sama siapa aja.
Papi juga mau tahu urusan Kinanti dengan Adit.
Kinanti sama Adit pacaran.
Sampai saat ini pun kita masih pacaran.
Terus Adit punya rencana ngajakin Nanti nikah.
Tapi kayaknya orang tuanya nggak setuju kalau anaknya pacaran.
Papi bukan preman.
Orang-orang aja nyebut papi itu preman.
Terus kalau papi bukan preman, apa?
Papi bantu orang lain untuk bisa usaha di terminal, jalanan, di pasar.
Muslihat itu tangan kanan Papi.
Kenapa Papi nggak nyuruh Kang Mus ngurus semua itu aja?
Gak usah ngurus urusan Kinanti.
Kamu masih tanggung jawab papi.
Kepada seorang laki-laki.

kamu bisa ngajakin siapa
Kamu sekarang sudah tidak jomblo lagi.
Sekarang ada si Jupri di samping kamu.
Kamu sudah punya pasangan.
Sudah punya partner.
Pakai istilah yang terakhir aja.
Sudah punya partner.
Jangan.
Bilang.
Sudah punya.
kamu sudah punya pasangan

Permintaan kamu saya kabulkan.
Status kamu masih job training.
Kamu jadi pendamping Ija.
Maksudnya partner, bos?
Pakai istilah yang terakhir aja, Bos.
Kamu masih job training.
Udah berani-beraninya ngatur saya.
Mau saya sebut partner atau pendamping itu terserah saya.
Kalau mau saya sebut pagar bagus juga itu terserah saya.
Urusan semua warga yang gak mau ngejual tanah.
Dan rumahnya lanjutkan.
Hari ini semua harus sudah beres.
Kenapa kamu marah?
Satu persatu ada gilirannya.
Backup dik dik.
Jangan terpancing main keras.
Nanti ada waktunya.
Saya juga siap, Bos.
Saya baru sampai Murad.
Belum bicara sama kamu.
Saya sama Murad biasanya satu paket, Bos.
Satu persatu.
Kamu di mana?
Lagi di jalan, Kang.
Nggak ke pasar?
Udah dari pagi, Kang.
Cuma barusan ada urusan sebentar.
Kasih tahu anak buah kamu yang ada di sana.
Si Amin barusan ngasih tahu.
Imas mau ke pasar.
Jangan sampai ada yang ganggu.
Apalagi nyolek dia.
Imas mau belanja.
Jangan sampai ada yang ganggu.
Apalagi nyolek dia.
Ler.
Kamu ikutin terus.
Saya mau monitor dari arah lain.
Kang Bardi, jangan coba-coba ngegoda Imas.
Udah bosen jualan di sini?
Siapa yang ngegoda?
Itu bukan ngegoda, tapi marketing.
Pedagang itu harus ramah sama pelanggan, Cep Joni.
Awas kalau ngegodain.
Tenang saja, Cep Joni.
Kamu kok ngawalnya serius banget sih?
Itu sudah tugas saya.
Pikir aja sendiri.
Rame yang belanja.
Nggak pengen gitu diam di rumah aja.
Ngurus anak, biar suami yang kerja.
Kan Yuyun udah gak punya suami.
Maksudnya suami baru.
Mau beli apa lagi?
Bumbu dapur komplit.
Sini belanjanya saya bawain.
Bukan dari tadi.
Nanti malam saya main ke rumah ya.
Geser sana, ngapain kalau nggak belanja?
Ngalangin aja orang mau belanja.
Kamu gak ada yang nganter.
Nggak ada yang nyebut.
Ngapain kamu diam di sini?
Bos, saya nggak bisa ketemu satu orang pun.
Yang nggak mau ngejual tanah sama rumahnya.
Infonya mereka menghadap Ridwan Kamil.
Tenang, wali kota nggak bakal ada waktu ketemu sama mereka.
Wali kota itu sibuk, kerjaannya banyak.
Kami sudah bertahun-tahun tinggal di Bandung.
Sebagian malah lahir di Bandung.
Selama ini kami hidup sudah cukup merasa tentram.
Biar lalu lintas masih sering macet.
Biar kalau hujan masih suka banjir.
Biarpun sampah masih di mana mana.
Sekarang kami sudah tidak tentram lagi.
Semenjak di kawasan tempat tinggal kami.
Mau dibangun apartemen.
Mereka mau menggusur kami.
Mereka melakukan secara paksa dengan teror yang dilakukan para preman.
Kami tidak mau bukan karena masalah biaya ganti rugi.
Tapi karena kami memang ingin tetap tinggal di sana.
Kami mohon bantuan dari Bapak Wali Kota.
Supaya masalah ini bisa cepat selesai.
Supaya kami bisa hidup tentram lagi.
Hatur nuhun, Kang Agus, atas aspirasinya.
Untuk masalah kemacetan.
Kami sedang berupaya keras mengurangi kemacetan.
Jangka pendek, daerah-daerah yang PKL memacetkan kan sudah beres.
Tapi jangka panjang, doakan.
Proyek Pemkot untuk monorel, cable car bisa datang lebih cepat.
Untuk banjir juga kita tukang gorong-gorong ya.
Tukang gali sudah banyak.
Kemudian pengerukan sungai, biopori, mudah-mudahan juga beres.
Untuk sampah, kita sudah ada program yang melibatkan warga Teagening.
Ada program gerakan pungut sampah hari Senin, Rabu, Jumat.
Sambil kita menambah infrastruktur.
Ada biodigester, ada triseda, dan lain-lain.
Nah, untuk masalah yang dihadapi warga.
Saya.
Akan panggil developernya.
kita akan panggil developernya
Kita akan cari solusi yang semuanya nyaman.
Solusi yang membuat kita merasa happy lah gitu ya.
Tapi sabar, insya Allah saya selesaikan.
Terima kasih, Pak.
Indra, coba undang developernya.
Kita periksa masalahnya.
Dan kita harus cari solusi yang baik untuk semua pihak.
Nah, untuk perihal preman.
Saya tahu preman yang berpengaruh di kawasan itu.
Namanya Kang Bahar.
Jadi tolong hubungi dia.
Suruh ketemu saya tapi di waktu yang berbeda.
Oke, siap, Pak.
Kalau cari kerja susah, kenapa nggak usaha aja?
Di Bandung kan apa aja bisa jadi duit.
Kerupuk mentah direndam air panas aja bisa jadi duit.
Maksud kamu seblak?
Kalau soal usaha kayak gitu,
Aku sebetulnya udah sempet jualan cilok.
Waktu itu aku sewa gerobaknya dari tukang cilok yang lagi cuti.
Tukang cilok ada cutinya juga.
Sementara nggak jualan, gerobaknya aku sewa.
Begitu dia sembuh, gerobaknya dipakai lagi sama dia.
Terus aku stop jualan cilok.
Kenapa kamu gak bikin gerobak sendiri?
Aja. Biayanya.
Uangnya nggak ada.
Cari investor atau pinjam modal ke bank.
Cari investor atau minjem modal ke bank buat jualan cilok pakai gerobak.
Hari ini nggak ada rencana pergi, Pak.
Mungkin mau ke rumah Pak Bagja.
Kelamaan diem di garasi.
Kalau kelamaan diem, mesinnya bisa rusak.
Ya udah, keluarkan si Maung.
Pak, si Maung sudah saya keluarin.
Si Maung bawa keliling taman 10 putaran.
Akang mau pergi dulu.
Mau survei ke perumahan teh ya?
Terus survei ke perumahannya kapan atuh?
Dari rumah Kang Bahar kalau nggak ada urusan lain.
Eh, Syahrini.
Ah, Jessy mah.
Baru dipanggil Syahrini.
Kang Mus baru berangkat?
Kan Kang Mus mah dari dulu nggak menentu.
Itu juga barusan ada telepon.
Katanya mah ada keperluan.
Padahal tadinya mau survei ke perumahan ini teh.
Mau lihat-lihat rumah?
Cesi mau pindah?
Ada apa kamu ke sini?
Mau ketemu Kang Mus.
Kan saya sudah bilang jangan ke rumah saya.
Saya nggak mau nanti istri saya terus si Dea tahu kalau kamu ada urusan sama saya.
Saya bukan mau ke rumah Kang Mus.
Emang sengaja mau nyegat Kang Mus di sini.
Kan saya sudah bilang, selama kita masih bisa lewat telepon, kita nggak perlu ketemu.
Tugas mengintai Aditya sama Kinanti sudah selesai.
Kapan ada tugas lagi?
Tunggu kabar dari saya.
Pak, si Maung sudah saya panasin muterin taman 10 kali.
Masukin ke.
Pak nggak jadi pergi?
Pergi ke mana?
Saya nggak ada rencana pergi ke mana-mana.
Saya kira tadi bapak nyuruh saya manasin si Maung, ada rencana pergi.
Biar mesinnya si Maung itu nggak rusak.
Dan supaya tangan sama kaki kamu juga nggak kaku.
Itu bapak ada di teras.
Gak usah dikasih tahu.
Kita ikut campur urusan dia sama Adit.
Iya, kemarin juga dia negor saya.
Menurut kamu gimana?
Kinanti sudah dewasa.
Biar aja dia menyelesaikan masalahnya sendiri.
Kecuali dia minta bantuan sama Akang.
Iya, Kang. Itu menurut saya.
Ini siapa ini? Namanya nggak keluar.
Coba aja dijawab dulu, Kang.
Siapa tahu sebetulnya Akang kenal, tapi belum Akang simpen.
Atau ada yang perlu sama Akang?
Halo, dengan Kang Bahar?
Saya ajudan Wali Kota Bandung.
Besok pagi Pak Wali Kota mengundang Kang Bahar.
Di balai kota.
Ngundang Akang ke balai kota.
A, mau nanya.
Kalau angkot yang lewat Palasari.
Yang warna hijau, yang lewat kebun kelapa.
Saya mau ke kebun kelapa.
Nanti kamu turun di Palasari.
Nanti mau ada tamu penting.
Kalian berdua harus pergi.
Soalnya kamu berdua gak penting.
Itu kenapa? Jenggot sama kumis kamu dicukur.
Biar bersih, Kang.
Memang iya bersih.
Tapi kelihatannya jadi culun.
Kamu culun itu gak bikin saya rugi.
Kayak di taksi ya.
Kenapa kayak di taksi?
Gak ada penumpang lain.
Kamu kok ke pasar siang?
Mau belanja apa?
Mau silaturahmi.
Boleh saya temenin?
Tamunya yang gendut itu, Kang.
Iya, itu yang bikin saya kesel.
Perlu saya hajar, Kang?
Tunggu perintah dari saya.
Nggak usah, kamu di sini aja.
Ini dari Mama.
Itu tanda terima kasih.
Kemarin dompet saya yang hilang udah pulang.
Silahkan atuh duduk.
Eh, Amin tahu nggak?
Yang barusan kamu tanya, Amin tahu nggak?
Imas juga baru tahu.
Sebenarnya kamu mau cerita apa sih?
Anak buahnya Kang Mus di pasar ada yang lucu.
Sebenarnya Imas sudah ngobrol, tapi belum kenalan.
Badannya tinggi, gede, tapi nggak serem.
Kang Komar lagi cemburu ya?
Cewek tadi terlalu muda sama terlalu cantik buat Kang Komar.
Menurut saya, Kang Komar itu lebih gampang digeser daripada Bos Jamal.
Kita sama-sama tahu kelemahan Kang Komar.
Itu yang pernah dipakai sama Bos Jamal buat ngerongrong Kang Komar.
Kalau Bos Jamal gimana?
Dia punya ambisi buat geser Kang Mus.
Kalau berhasil, posisi dia sekarang pasti ditinggal.
Terus Kang Komar.
Pasti ditendang juga.
Ada dua posisi yang kosong yang ditinggalin.
Saya harus ada di salah satunya.
Kalau di jalanan, saya punya saingan.
Kalau di pasar, saya berani ngalahin.
Berarti kita harus terus tempel Bos Jamal.
Iya, terutama saya.
Biarpun saya selama ini dianggap anak tiri.
Yang ngasih kerjaan ke kita, dia ngasih kabar.
Besok dipanggil wali kota.
Datang.
Dia mencoba mengulur waktu.
Karena kebetulan sedang di luar negeri.
Rupanya warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah berhasil menarik simpati dan rasa belas kasihan dari wali kota.
Sebelum persoalan kita menjadi rumit dan kita gagal.
Saatnya kita bermain keras.
Andai kamu berwarna hijau, maka saya akan panggil kamu cool.
Saya tahu warga yang membuat persoalan kita menjadi rumit.
Masih bisa bikin retak tulang rusuk.
Itu hobi saya yang jarang tersalurkan, Bos.
Ini saat yang tepat untuk menyalurkan hobi kamu.
Kalau sampai patah sekalian bagaimana, Bos?
Retak saja itu sudah cukup.
Pi, Kinanti mau pergi sebentar.
Papi jangan nyuruh Kang Mus atau anak buahnya ikut campur masalah Kinanti.
Kinanti tahu, Kang Mus itu ngejalanin tugas dari Papi.
Kinanti juga tahu kalau Papi ngasih tugas ke Kang Mus karena Papi sayang sama Kinanti.
Mau ngejaga Kinanti.
Main keras. Ini resiko.
Resikonya besar. Kamu.
Hari ini kamu gak ada kabar.
Lagi bete, nggak ada.
Ngintipin yang pacaran itu gimana? Nggak jelas. Mungkin kita ngikutin.
Biar lebih jelas.
Bukan itunya yang gak jelas.
Kerjaannya nggak jelas.
Aku juga nggak tahu buat apa.
Terus nggak tahu juga kelanjutannya gimana.
Kita udah lama gak makan bakso cuanki berdua.
Di tempat biasa aja.
Sekalian ada yang mau aku omongin.
Ya nanti aja kalau kita ketemu.
Masih suka teleponan? Nggak tahu. Mama harus tahu.
Dia bilang sih enggak.
Mama harus tahu.
Gak kelamaan nunggunya kan?
Kamu pesen minum dulu ya.
Kayaknya aku gak lama.
Yang mau kita omongin kan masalah.
Kita bisa to the point.
Adit itu belum nyerah.
Apalagi anaknya Bahar itu cantik.
Kita cariin yang lebih cantik.
Kita nyariin jodoh buat Adit.
Anak sekarang mana mau dijodohin.
Kita cari yang lebih cantik dari anaknya Bahar.
Kalau lebih cantik dia nggak mau.
Cinta itu dari hati.
Bukan dari mata.
Ya tapi sebelum ke hati kan dari mata dulu.
Sebelum kita terlanjur jauh.
Gak usah kita terusin ya.
Biar gak tambah sakit.
Merubah pandangan orang tua kamu ke aku.
Ke papi aku.
Nikah itu bukan cuma urusan.
tapi untuk mencari
bukan untuk mencari
Masjid.
Tapi urusan dua keluarga.
Kamu sebaiknya lupain aku.
Cari yang lain.
Mungkin ini sakit buat kita.
Tapi menurut aku.
Ini lebih baik.
Daripada kamu harus nyakitin perasaan.
Orang tua kamu.
Terus keadaan ini akan merembet.
Jadi nyakitin perasaan papi aku.
Terserah siapa saja.
Asal jangan anaknya Bahar.
Atau orang lain seperti Bahar.
Kita punya menantu anak preman.
Kita kenal udah berapa bulan ya?
Baru sekitar 3 bulan.
Tapi banyak kesannya buat aku.
Kamu ngomongnya kayak lagi mau perpisahan aja.
Kamu mau ke mana?